Hari ini Gubernur DKI Basuki Cahayapurnama genap berusia 50 tahun.
Ya, menyambut hari ulang tahun Pak Ahok ini, media sosial tanah air beberapa jam terakhir pun ramai dengan tagar HBD 50 Ahok.
Gubernur DKI Jakarta ini dilahirkan di Manggar, Belitung Timur pada 29 Juni 19.
Ia mengawali karir politiknya melalui Partai Indonesia Baru dan menjadi anggota DPRD Belitung Timur pada 2004 hingga 2005.
Setelah itu karir politiknya pun melesat hingga membawanya menjadi gubernur ibu kota sejak 2014 lalu.
Kini ia pun kembali akan mencalonkan diri sebagai Gubernur Jakarta pada Pilkada 2017 nanti.
Ahok mendapat dukungan baik dari partai politik maupun dari jalur independen.
Para pendukungnya di jalur independen yang dikenal sebagai teman Ahok telah berhasil mengumpulkan 1 juta lebih KTP.
Sebagai syarat untuk maju sebagai calon independen pada Pilkada 2017 nanti.
Selamat ulang tahun Bapak Ahok.